Puskesmas Babakan Sari di Kecamatan Kiara Condong, Kota Bandung.
Melakukan tes massal COVID-19 pada Senin pagi.
Tes ini dilakukan dengan metode polymerase chain reaction, PCR.
Atau biasa disebut tes swab dan rapid test.
Pada tes ini, ojek daring dan ojek pangkalan menjadi sasaran utama pemeriksaan COVID-19.
Hal ini dilakukan setelah banyaknya laporan dari warga.
Yang meminta pemeriksaan juga dilakukan kepada pengemudi ojek.
Jika pada pemeriksaan rapid test ditemukan warga yang reaktif,
Maka petugas puskesmas akan langsung melakukan swab test.
Dan meminta orang tersebut untuk melakukan karantina mandiri selama 7 hari.
Sambil menunggu hasil swab test keluar.
Jika hasil swab test positif, maka petugas puskesmas akan langsung
Merujuk pasien tersebut ke rumah sakit rujukan untuk penanganan COVID-19.
Ini hampir dilakukan setiap minggu.
Setiap minggu di dua puskesmas.
Babakan Sari itu Puskesmas Babakan Surabaya.
Kemudian di sini Puskesmas Babakan Sari.
Jadi dua puskesmas ini setiap ada kontak positif COVID-19 dari warga.
Langsung kami menyelenggarakan tes untuk antisipasi.
Supaya tidak menyebar lebih banyak lagi.
Pada awal Juni, pemerintah Provinsi Jawa Barat mengklaim
Telah melakukan sebanyak 180.000 tes PCR di 27 kabupaten kota di Jawa Barat. Selain itu,
Sebanyak 627 mobil tes COVID juga telah disiapkan.
Di 27 kota kabupaten di Jawa Barat, khusus di wilayah yang sulit untuk dijangkau.
Satu hal yang harus diwaspadai.
Di minggu ini terjadi peningkatan tapi sangat kecil.
Bagi kami, kecil atau besar, peningkatan itu harus diwaspadai.
Supaya tidak terjadi yang kita takutkan yang namanya second wave, ya, gelombang kedua.
Tentunya minggu ini kita akan melakukan pelacakan di 700 pasar.
Karena kami mendapati di Jawa Barat.
Salah satu potensi persebaran yang perlu diwaspadai adalah pasar tradisional.
Oleh karena itu, tim testing PCR rapid test dengan 627 kendaraan mobile COVID.
Oleh TNI Polri akan melakukan random sampling di 700-an pasar.
Berdasarkan data dari Pusat Informasi dan Koordinasi COVID-19 Jawa Barat,
Hingga Senin 8 Juni 2020.
Terdapat 2.404 pasien positif.

Dan 158 meninggal dunia di Jawa Barat. Franky Wijaya, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.